Cie, balik lagi. Kangen. Dia pulangin motor, Dang. Dia takut sama Mas Suha. Kita jalan-jalan yuk. Ayo, ke mana, Doi? Ke Bogor. Ayo. Ayo. Gaya, kayak yang punya motor.
Motor aja kamu, Ceng. Ngapain ke Bogor, Doi? Kita cari-cari baju, Kum. Emang ada yang ngumpetin baju kamu, Ceng? Saat Nabi Musa dihanyutkan, dia ditemukan dan diasuh oleh seorang pemimpin besar, Fir'aun. Sekarang berarti Golden Boy di
Dihanyutkan dan diharapkan diasuh oleh seorang pemimpin.
Sekarang siapa pemimpin di Cibarengkok?
Pak Ustadz RW, Komandan.
Sekarang siapa yang pernah diasuh oleh Pak Ustadz RW?
Kalau melihat perilaku dan sikapnya.
Sepertinya bukan, Komandan.
Bisa jadi itu hanya penyamaran.
Berarti dia bukan anak Pak Ustadz RW.
Tetapi Golden Boy yang dihanyutkan di Ciraos ini.
Kita dapat berita resmi dari Bandung.
Bapak teh tahu apa?
Jadi ternyata Pak, tentang kerangka-kerangka itu adalah korban dari penguburan bayi.
Nah, rumah Kang Idan Tea itu bekas rumah dukun bayi.
Sekarang dukunnya lagi dikejar polisi.
Lagi bikin apa itu, Kang?
Menyusun bukti. Bukti apaan?
sekarang dikejar polisi
Tapi saya mah kalau kebanyakan baca tuh.
Suka ngantuk, Kang.
Baru aja dipuji, Nin.
Jangan ngegaruk atuh.
Kamu. Maaf atuh Kang, gatel.
Jangan dibiasain, Nin.
Ini yang lebih penting nih.
Jangan lama-lama ya.
Claudia juga mau ke toilet ya.
Febri kok makin deket aja sih sama Edward?
Tadi pagi Claudia lihat.
Kalian berdua teh ngobrol.
Claudia kan udah bilang berkali-kali sama Febri.
Kalau Febri itu gak usah deketin Edward lagi.
Karena Claudia teh suka sama Edward, Beb.
Kan Edward yang nentuin sama siapa aja dia deket.
Barnas itu kalau pergi pagi hari.
Dia minta-minta uang kepada siapa saja.
Yang bisa dia minta.
Kan baru pulang.
Kalau perutnya lapar.
Nah, kamu tahu.
Siapa yang mengazankan dan mengkomatkan di telinga kamu?
Karena Barnas tidak bisa ajan.
Tidak bisa komat.
Barnas itu sudah nikah lagi.
Sebelum dia menceraikan ibu kamu.
Ibu kamu datang hampir tiap malam ke rumah emak.
Karena dipukulin oleh Barnas.
Sobri balik lagi ke kantor ya, Pak.
Kalian berdua dipanggil Dokter Clara.
Mari Kang Aming.
Kamu tunggu di sini.
Saya sama Adun ke dokter Clara.
Terima kasih.
Pak. Eh.
Pak Kadesnya teh baru aja jalan ke kantor kecamatan.
Apa saya bisa mendapatkan informasi mengenai TKW formal?
Kalau bisa yang lengkap ya, Pak.
Dari mulai pola kerjanya.
Dan apa saja yang berhubungan dengan TKW formal.
Akan segera saya siapkan.
Udah takut sama masuk.
Kayak yang punya motor aja kamu, Ceng.
Ngapain ke Bogor, Doi?
Kita cari-cari baju, Kum.

Emang ada yang ngumpetin baju kamu, Ceng?

maksudnya tanya beli doi
bukan nyari beli
Kamu tadi bilang cari.
Kok.
Ini si Aceng pasti dapat kiriman uang dari EM.
Makanya dia ngajakin beli baju.
Pantesan aja uangnya nggak habis-habis.
Beneran kamu dapat kiriman dari EM?
Kayaknya begitu, Kum.
Hebat kamu, Ceng.
Kalian bertiga teh harus belajar dari saya.
Biar istri kalian pada nurut.
Tapi Ceng, kalau Mas Suha bilang ke EM, kamu pacaran sama Ice gimana?
Pasti uang transferannya di stop kan?
Bukan cuma transferan yang di stop, Dang.
Jadi suaminya juga di stop.
Kita belanja di Bogor, siapa tahu ada diskon.
Kum, saya ngajak jalan-jalan.
Kum, bukan ngajak belanja.
Ayo, jadi nggak jalan-jalannya?
Ambil atau jemput, Ceng?
Ya udah sama aja, terserah kamu deh, terserah kamu.
Eh, nggak usah diajak.
Ntar juga nyusul.
Bisa mati berdiri dia kalau misalnya nggak ada kita.
Eh, tar dulu.
Ini kalau kalian pergi semua, siapa yang jemput anak-anak di sekolah ini?
Tidak jadi deh, tidak jadinya.
Tidak jadi belanjanya.
Saya sama Aceh mau ambil motor, belum belanja atuh kum.
Iya, tidak jadi pergi ke Bogornya. Kita jemput anak-anak dulu.